Agar Presiden Joko Widodo diperiksa Mahkamah Konstitusi dalam sidang sengketa hasil Pilpres.
Bambang menilai kehadiran Jokowi bermanfaat demi asas keseimbangan keterangan di persidangan.
Terlebih, nama Joko Widodo sering muncul dalam permohonan tim hukum nasional Amin.
Selain Jokowi, beberapa nama menteri juga dianggap penting untuk diperiksa.
Calon Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menegaskan jika pihaknya akan mengikuti mekanisme yang ada.
Termasuk soal usulan TPN yang ingin agar MK memanggil Presiden Joko Widodo.
Gibran menyebut semua bisa dipanggil memberikan keterangan dan bukanlah masalah.
Asalkan sesuai dengan aturan yang berlaku.